Wakil Ketua Umum Bidang Hubungan Internasional Kamar Dagang dan Industri Indonesia, Shinta Kamdani menyebut.
Pergantian presiden dan perang dagang Amerika Serikat cenderung tidak menciptakan perubahan minat investasi yang signifikan di Indonesia.
Investasi Amerika Serikat dinilai cenderung stagnan dan tetap terkonsentrasi pada sektor primer, yakni pertambangan dan sektor tersier jasa.
Kadin Indonesia mencatat secara keseluruhan Indonesia merupakan mitra dagang terbesar ke-28 untuk Amerika Serikat.
Dan posisi strategis Indonesia tak lain dikarenakan eskalasi kepentingan Amerika Serikat di ASEAN di era Obama sebelumnya.
Investasi Amerika Serikat di Indonesia sendiri pada 2019 lalu, 78% masih berada pada sektor primer, yakni pertambangan.
Angka ini tak jauh berbeda dengan kondisi di hampir satu dekade sebelumnya.
Yakni tahun 2010, di mana 83% investasi Amerika Serikat di Indonesia juga berada pada sektor yang sama.
Meski demikian, Kadin menilai kinerja perdagangan bilateral Indonesia-Amerika bersifat dinamis.
Mengikuti dinamika kebijakan ekonomi domestik dan kebijakan perdagangan global dari Presiden Amerika Serikat yang menjabat.
Pertumbuhan hubungan dagang antara Indonesia AS ini tidak banyak dipengaruhi oleh presiden atau partai si presidennya.
Tapi pertumbuhan hubungan perdagangan Indonesia jauh lebih dipengaruhi oleh dua faktor kebijakan tadi.
Yaitu faktor kebijakan ekonomi domestiknya dan faktor kebijakan perdagangan globalnya.
Amerika dalam waktu dekat belum akan membuat perjanjian dagang baru dan masih memprioritaskan pemulihan ekonomi.
Di antaranya penanganan pandemi, penguatan middle class, dan kapasitas industri nasional.
Amerika juga disebut akan menggunakan strategi pluriteralisme dan multilateralisme dengan trade tension yang masih tetap berlangsung.
Direktur Perundingan Bilateral Kementerian Perdagangan Republik Indonesia Ni Made Ayu Wartini.
Dalam sebuah diskusi virtual menyebut Indonesia yang notabene merupakan mitra strategis bagi Amerika Serikat di kawasan.
Juga akan terus membangun kerjasama strategis di mana Amerika akan selalu menjadi mitra dagang prioritas untuk ekspor RI.
Apalagi data terakhir Kemendag RI pada bulan Januari hingga November 2020.
Indonesia surplus 9 miliar dolar Amerika dari total perdagangan ekspor impor dengan Amerika Serikat. Menurut kami akan tidak berubah banyak. The underlying factor, the objective tetap.
Kepentingan Amerika tentu saja, namun gaya, tone, approach berbeda, ya, lebih multilateralism, lebih friendly, lebih namun pasti gitu. Sementara itu dalam neraca dagang Indonesia yang dirilis oleh Badan Pusat Statistik tahun 2020 tercatat total ekspor non-migas Indonesia ke Amerika Serikat sebesar 1,87 miliar dolar Amerika, naik 16,57% dibandingkan November 2020. Amerika Serikat jadi tujuan
Ekspor terbesar nomor 2 bagi Indonesia setelah Tiongkok sepanjang tahun 2020. Sementara impor non-migas yang berasal dari Amerika Serikat tahun 2000.
Sebesar 640 juta dolar Amerika hanya turun sebesar 2,47% dari November 2020 sehingga sepanjang tahun 2020.
Neraca dagang Indonesia dan Amerika Serikat surplus sebesar 11 miliar dolar Amerika. Ya, lalu apakah Indonesia mampu
Mempertahankan surplus dagang dengan Amerika Serikat di era kepemimpinan Joe Biden. Kami akan
Mengulasnya bersama Direktur Eksekutif Next Policy, Fithra Faisal. Selamat pagi, Bang Fitra, apa kabar? Baik. Ya, Kita bicara soal hubungan dagang Indonesia tak lepas dengan berbagai sengketa dagang yang Mas Aldi.
Pernah diluncurkan atau terjadi antara Amerika Serikat, Tiongkok dan juga negara-negara lainnya begitu. Ada strategi Indo-Pasifik bebas terbuka yang digadang.
Trump untuk menekan Tiongkok lewat tarif yang memengaruhi kawasan termasuk Indonesia mungkin. Apakah tensi-tensi dagang seperti ini nantinya akan
Terproyeksi masih berlanjut? Ya, sebagaimana yang sering saya sampaikan, periode Biden ini akan lebih asertif karena dia akan lebih fokus kepada perjuangan regional dan juga multilateral. Jadi berbeda dengan Trump yang sangat agresif, ya, pendekatannya bilateral agresif dan itu banyak korban. Ya. Kita lihat bagaimana US China trade war, bahkan bukan hanya dengan China, Indonesia pun kelimpungan gitu ya, menangani agresivitas dari Trump. Ya. Beberapa kali kita diancam ya, karena defisitnya memang besar ya, dengan Indonesia, dan pada akhirnya kita harus melakukan negosiasi-negosiasi. Nah, di eranya Biden, ya, meskipun dia tidak akan straightforward, dia adalah seorang politisi ulung gitu ya, berbeda dengan Trump yang memang tipikalnya pengusaha dan pengusaha yang tak kenal kompromi gitu ya. Kalau di era Trump, di satu sisi dia memang agresif, tapi di satu sisi, di sisi yang lain kita bisa menduga gitu ketika kita melakukan negosiasi-negosiasi maunya.
Apa win win win lose kita sudah tahu. Bedanya dengan Biden, mungkin dia akan lebih abstrak ya ketika melakukan perjanjian-perjanjian ekonomi dan koneksi-koneksi ekonomi dengan negara-negara sekutu. Tetapi kita akan melihat sepertinya disrupsi yang kita alami semasa Trump itu akan menghilang. Dan untuk keadaan dunia seperti sekarang, disrupsi adalah bukan suatu hal yang diinginkan. Tentunya akan
Pendekatan Biden akan jauh lebih dipahami, dimengerti dan disambut baik oleh negara-negara partner. Meskipun kalau dari secara koordinasi dan juga kerjasama ekonomi mungkin tidak akan terlalu konkret, tetapi dari sisi pendekatan ekosistem ya, kerjasama dagang.
Perdagangan ekonomi internasional itu akan lebih baik. Oke, kalau kita melihat juga track record dari Trump sendiri, Bang Fitra, sebelumnya Amerika Serikat keluar dari kemitraan Trans-Pacific Partnership, lalu kawasan membuat kemitraan RCEP yang memasukkan
Tiongkok di dalamnya. Bagaimana prospek ini ke depannya? Apakah Amerika Serikat akan kembali masuk ke kemitraan dagang Trans-Pasifik ini? Saya rasa itu suatu hal yang sudah bisa diduga, ya, karena memang pendekatan Biden adalah pendekatan yang jauh lebih regional dan oleh karenanya.
Sepertinya dia akan merevive kembali TPP. Kalau kita lihat dari perjalanannya di awal,
Itu adalah salah satu senjata dari Obama Biden di periode lalu untuk kemudian mengurangi dominasi China di Asia dan ASEAN.
Tetapi kemudian di era Trump dia lebih bilateral, maka menarik diri.
Dan juga itu disahihkan dengan justifikasi dari beberapa perhitungan internal mereka.
Salah satu dari Peterson Institute of International Economics.
Yang sebenarnya menunjukkan Amerika Serikat tidak terlalu mendapatkan dampak ekonomi besar dari TPP.
Nah, itu udah jelas mereka menarik diri dari TPP, kemudian fokus ke bilateral di era Trump.
Tapi sepertinya Biden akan kembali lagi merevive TPP.
Karena sebenarnya pendekatannya bukan saja ekonomi ansih.
Sehingga seperti TPP akan kembali dibangkitkan.
Apalagi dia juga melihat Amerika Serikat dalam hal ini.
Melihat RCEP di mana China juga terdapat di situ.
Kalau dia tidak membuat suatu hal yang bisa menandingi itu.
Itu kemudian akan tertinggal gitu ya perekonomian Amerika Serikat di.
Jangka menengah dan panjang.
Tetapi itu tidak akan menjadi fokus Biden di awal.
Sebagaimana kita tahu bahwa fokus Biden dan juga pemerintahan Amerika Serikat.
Sekarang ini adalah lebih ke domestik.
100 hari adalah untuk membenahi perekonomian.
Dan saya rasa ini bisa berlangsung setahun penuh. Gitu.
Sementara fokusnya di regional, bilateral, dan juga kerjasama ekonomi internasional.
Sepertinya akan menjadi prioritas berikutnya, bukan yang menjadi prioritas awal.
Karena yang menjadi prioritas dia adalah vaksin.
Kemudian stimulus package, bagaimana meningkatkan employment rate dan seterusnya. Begitu.
Soal dagang juga, Indonesia pernah kita masuk dalam GSP untuk ekspor ke Amerika Serikat.
Sempat dikeluarkan lalu masuk kembali.
Ini akibat karena adanya defisit dagang Amerika Serikat ke Indonesia.
Nanti jika kemudian dilihat di review kembali, apakah ada kemungkinan review itu akan kembali terjadi?
Sehingga kita dikeluarkan lagi dari daftar GSP tersebut.
Ya, kalau kita melihat secara historical di zamannya Obama.
Tidak pernah itu disentuh-sentuh.
Gitu ya. Itu hanya mekanisme negosiasi bilateral.
Dan itu sangat terpakai di eranya Trump.
Karena ini kan dia unilateral sifatnya.
Kepentingan saya dan kepentingan kamu.
Tetapi Biden dan juga Harris sepertinya tidak akan melakukan seperti itu. Ya, dia akan.
Akan cenderung untuk menggunakan metode atau

dan saya rasa gsp juga akan banyak diganggu gunggat selama pemerintahnya
meskipun panjang januari sampai desember dua ribu dua puluh kemarin
kita untung besar sekali dari amerika serikat
Desember 2020 kemarin, kita untung.
mereka ingin beralih dari china cari tempat baru
yang saya sebut sebagai relocation sector
mereka cari asal impor dari asean dan juga dari indonesia
Gitu. Dan ini adalah.
Sebenarnya buah dari kebijakan ekonomi Amerika Serikat juga gitu ya selama pandemi. Mereka ingin beralih dari China, cari tempat baru ya, yang saya sebut sebagai relocation.
Baik, Bang Fithra Faisal.
Kita tunggu bagaimana nanti kiprah dagang antara Amerika Serikat dan juga Indonesia di masa kepemimpinan Joe Biden ini.
Apakah akan terus membaik seiring dengan surplus neraca dagang kita yang juga terus mencatatkan kenaikan sampai 11 miliar di tahun 2020 ini?
Untuk sementara terima kasih.
Bang Fitra Faisal, Direktur Eksekutif Next Policy sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.
Selamat pagi, sehat selalu.